Prajurit Solo akan menjaga kawasan wisata Solo.
Mereka merupakan prajurit Nayaka Praja, Naraboga, Marga Utama, Ngarsa Kedaton, Narawastra, dan Narakirtiawastra.
Mereka bertugas di masing-masing tempat, seperti Pasar Gede Solo, Batik Kauman, dan kawasan Gladak.
Sementara prajurit keraton yang sudah ada berjaga di Kori Kamandungan sebagai inti prajurit keraton sendiri.
Ide dan ikon wisata baru Kota Solo merupakan kerjasama pemerintah Kota Solo.
Bersama Kemenparekraf yang diresmikan saat atraksi budaya prajurit Solo pada 6 November 2020.
Para prajurit Solo ini akan menjadi signature destinasi wisata budaya dan akan tampil di 6 destinasi wisata Kota Solo.
Mereka juga bertugas mengkampanyekan edukasi pentingnya protokol kesehatan bagi masyarakat di masa pandemi COVID-19.
Atraksi budaya Prajurit Solo ini diselenggarakan setiap Sabtu di akhir pekan ini.
Jadi kebetulan memang atraksi ini kita gelar di destinasi pariwisata yang ada di Kota Solo.
Ada di Pasar Gede, Pasar Klewer, Keraton Surakarta, Balai Kota, dan kawasan Gladak.
Ini sebagai satu upaya yang digelar oleh pemerintah Kota Surakarta dengan Kementerian Pariwisata untuk menggiatkan sektor pariwisata.
Prajurit Solo menjadi daya tarik wisata untuk orang datang di kota Solo.
Meski di masa pandemi, Kota Solo terus bergerak dan terus optimis.
Dengan adanya prajurit ini ya harapannya menambah wisatawan untuk ke Pasar Gede, untuk terutama pasar-pasar tradisional.
Gitu, Pak. Nah. Terus menurut kesannya panjenengan melihat prajurit dengan seragam yang unik dan bagus ini, menurut panjenengan dari sudut pandangan panjenengan pripun, Mas?
Menurut sudut pandang saya, adanya prajurit ini bagus.
Berarti kan minat untuk ke pasar tradisional itu lumayan bagus itu, Pak.
Sebelumnya, para prajurit juga telah mengikuti workshop edukasi meliputi wawasan budaya, pramuwisata, dan hospitality.
Para prajurit Solo ini dapat dijumpai di titik-titik sentra wisata kota Solo.
Mereka juga akan memakai kostum prajurit Solo yang penuh dengan filosofi Jawa, lekat dengan karakter manusia yang adiluhung.
Sejak sebulan terakhir, setiap Sabtu di Komplek Keraton Solo diadakan Defile Prajurit Keraton Solo.
Devil yang biasanya dijumpai setiap ada event keraton seperti Jumenengan dan Gunungan kini bisa dijumpai setiap Sabtu. Luar Karaton Kasunanan Surakarta.
Sementara untuk ikon Solo dilakukan oleh prajurit Solo.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.